Apa-apa dilempar begitu.

Video amatir warga merekam aksi pemalakan yang dilakukan oleh sejumlah remaja.
Di kawasan Kebon Pisang, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Para pelaku juga sempat melakukan aksi kekerasan terhadap korbannya.
Seorang ibu yang melintas di lokasi kejadian dan mengetahui aksi pemalakan tersebut.
Memarahi para pelaku.
Kedua korban pun akhirnya berhasil melarikan diri.
Menurut keterangan Kanit Reskrim Polsek Tanjung Priok,
Aksi pemerasan yang dilakukan oleh sejumlah pemuda dan terekam kamera video amatir warga.
Terjadi pada Rabu dini hari.
Korban hingga kini belum melaporkan kejadian tersebut.
Namun petugas telah mengantongi identitas 5 orang pelaku.
Yang melakukan aksi pemerasan dan memburu para pelaku.
Di Madiun, Jawa Timur, beredar sebuah video di media sosial.
Yang memperlihatkan dua orang ibu-ibu yang sedang berkelahi di depan sebuah mal.
Dalam video berdurasi 27 detik ini,
Kedua wanita diduga terlibat masalah penjualan online.
Kasat Reskrim Polres Madiun Kota, AKP Fatah Meilana membenarkan kejadian tersebut.
Menurut polisi, pertengkaran diduga terjadi karena salah satu ibu.
Tak kunjung membayar barang yang dibeli secara online.
Setelah bertemu di lokasi, si pemesan melempar uang ke arah penjual.
Penjual yang tak terima.
Membalas melemparkan barang ke arah pembeli.
Polres Madiun Kota belum mengusut kasus ini karena belum ada masyarakat yang melapor.
Seorang wanita di Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur mencuri belasan sepeda ontel.
Dengan modus berpura-pura menyapu jalan,
Pegawai honorer kebersihan ini mengincar sepeda ontel yang ditinggal olahraga pemiliknya.
Di kawasan alun-alun Kabupaten Bojonegoro.
Tersangka selalu memilih hari Minggu untuk beraksi.
Sambil menyapu, tersangka mengawasi sepeda ontel tanpa kunci pengaman.
Aksi pencurian ini membuat korban ketagihan hingga terus-menerus mencapai 12 kali.
Termasuk mencuri sepeda milik salah satu anggota polisi.
Hasil curian dijual dengan harga 800.000 hingga 1 juta rupiah per unit.
Tim Liputan, CNN Indonesia.